Apa ini Iqbal buronan itu ya?
Apa Jessica di sini maksudnya Bella?
Kenapa kau bengong?
Ini Kat, saya nggak sengaja ngeliat notif di HP ini.
Di chat ini nyebut-nyebut nama Jessica dan Iqbal.
Aku juga baik, Pa.
Oh iya, Pa, tadi aku udah bisa berenang loh, Pa.
Aku udah berani berenang, Pa.
Walaupun gak sama papa.
Wah, hebat sekali anak papa.
Kamu berenang sama siapa tadi?
Sama Tante Jessy, Pa.
Rena ketemu Tante Jessy.
Tante Jessy itu.
Cantik banget, Pa.
Baik lagi. Aku suka sama Tante Jessy.
Alhamdulillah kalau kamu senang.
Papa boleh bicara sebentar sama mama?
Ya, Pak, sebentar ya, Pak.
Mama, Papa mau telepon Mama.
Kamu kenapa suaranya kok serak?
Enggak, aku baik-baik aja.
Eh, kamu kalau sakit jangan sembarangan minum obat ya.
Tanya dokter dulu.
Kalau butuh periksa ke dokter.
Kabarin saya temenin ya.
Gak usah, Mas, makasih.
Kalau dia ketemu sama Jesse.
Kamu berarti di rumah Om Irfan ya?
Jadi sekarang kamu udah tahu kan aku udah di mana.
Yang penting aku minta janji kamu, Mas.
Untuk kasih aku ruang dan waktu dulu sebentar ya.
saya pasti akan tepatkan janji saya
Sayang.
Saya akan berikan kamu ruang.
Tapi sebelumnya, Din.
Saya ingin kamu untuk.
Sebentar, Mas, sebentar ya, sayang ya.
Selamat malam, Ibu.
Ditunggu makan malamnya oleh Pak Irfan dan Ibu Jessi. Ayo.
Maaf Mas, tadi aku dipanggil.
Aku disuruh makan malam.
Udah ditunggu sama Om Irfan.
Udah dulu ya, Mas.
Saya takutnya nanti dia nunggu lama.
Mas Al gak salah.
Aku tahu dia nggak salah.
Tapi kenapa rasanya hatiku begitu berat?
Untuk bersikap seperti biasanya.
Lama sama gue.
Biasanya lagi nih. Cerita apa?
Berani berenang sendiri.
Terus tadi mama dengar kamu sebut Om Irfan.
Andin di rumah Irfan.
Itulah Al yang mama takutin.
Gimana kalau ya moga-moga enggak ya.
Tapi gimana kalau Irfan berhasil mempengaruhi Andin?
Untuk membenci kita selamanya.
Mama belum kuat untuk menerima kenyataan itu.
Kalau sampai Andin sama Rena pisah sama kita.
Juga itu yang aku pikirin.
Tapi enggak lah.
Harus cepat cepat masuk.
Kalau ada, ya.
Omongan-omongan atau sesuatu yang buruk tentang kita.
Andin bisa menyaring itu dengan baik ya.
Sayang sama mama.
jangan sah tua dong

Nggak.
Juga. Di mana?
Ah, di kafe.
Apa ini Iqbal buronan itu ya?
Apa Jessica di sini maksudnya Bella?
Kenapa kau bengong?
Ini Kat, saya nggak sengaja ngeliat notif di HP ini.
Soalnya di chat ini nyebut nyebut nama Jessica dan Iqbal.
Iya, Iqbal itu orang yang meneror keluarga Pak Al.
Sekarang Iqbal buronan karena dia kabur dari kantor polisi.
Dan saya penasaran.
Iqbal di sini tuh orang yang sama.
aku nggak tahu
aku mau ke tempat yang lebih luas

Mbak, tadi ngeliat handphone ketinggalan nggak, Mbak?
Ya, handphone saya tadi ketinggalan di sini. Nggak lama kok.
Bapak duduk table yang mana?
Ah, di table.
Handphone yang di tangan Mas itu handphone siapa ya?
Tadi handphone saya ketinggalan di meja ini.
Terima kasih ya, Mas.
Ngapain diikutin?
Nanti saya jelasin di mobil ya.
Sebentar saya bantu.
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
Seperti.
Ya gue.
terima kasih ya mas
terima kasih ya mas
Segar.
terima kasih ya mas